Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports All Indonesian Final Ganda Putra Indonesia Open 2019.
Menjadi milik The Minions Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon.
Pasangan ranking 1 dunia ini mengalahkan rival senegara Hendra Setiawan dan Muhammad Ahsan dua game langsung.
Final ganda putra yang mempertemukan dua wakil Indonesia, Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon,
Kontra Hendra Setiawan Muhammad Ahsan menjadi laga penutup Indonesia Open 2019 di Istora Senayan Minggu malam.
Game pertama berlangsung ketat.
Permainan cepat Minions diladeni The Daddies yang bermain tak kalah taktis.
Meski begitu, 21-19 untuk Kevin Marcus di game pertama.
Pada game kedua, Kevin Marcus kembali memimpin sejak interval pertama.
Kevin yang bermain di depan tampil mendominasi dalam melancarkan serangan lewat kombinasi pukulan.
Game kedua kembali menjadi milik Minion dengan poin akhir 21.
Yang diselesaikan dalam waktu 28 menit. Hari ini kunci kemenangan kita sih mungkin di set pertama ya kita.
Sementara bagi Hendra dan Ahsan, hasil ini menjadi kekalahan kedua dari Kevin Marcus di tahun 2019.
Sebelumnya mereka ditaklukkan Minions pada final Indonesia Master Januari lalu.
Kevin Marcus emang lebih di atas kita.
Lebih cepat daripada kita.
Emang kita sedikit kewalahan dengan kecepatan mereka sih.
Dan saya juga mengucapkan selamat kepada Kevin dan Marcus.
Berkat kemenangan ini, Kevin Marcus berhak atas hadiah sebesar 92.500 dolar Amerika.
Tak hanya itu, kemenangan di turnamen kategori BWF World Tour Super 1000 ini juga menjadi modal berharga.
Untuk pengumpulan poin di Olimpiade Tokyo 2020.
Mahardika Utama, Fajar Ahmad, Jakarta.